Rentetan tembakan gas air mata mewarnai penggerbekan asrama Papua di Surabaya, Jawa Timur.
Yang berlangsung dramatis pada Sabtu sore.
Penggerebekan ini setelah pembuangan dan juga perusakan bendera merah putih.
Yang diduga dilakukan penghuni asrama Papua di Jalan Kalasan, Surabaya.
Rentetan tembakan gas air mata serta tembakan peringatan petugas kepolisian Sabtu sore.
Mengawali penggerbekan asrama Papua di Jalan Kalasan, Surabaya.
Usai mendobrak pagar asrama, tim dari Satbrimob Polda Jatim bersama tim dari Polrestabes Surabaya.
Langsung merangsek masuk untuk melakukan penyergapan terhadap penghuni asrama yang berjumlah puluhan orang.
Sebelum melakukan penggerebekan, pihak kepolisian sudah memberikan peringatan kepada para penghuni untuk keluar dari asrama.
Namun para penghuni memilih tetap bertahan.
Pihak Polrestabes Surabaya menyatakan penggerebekan ini dilakukan sebagai upaya penegakan.
Hukum atas pengerusakan dan pembuangan bendera merah putih di Selokan Jumat kemarin.
Yang diduga dilakukan oleh penghuni asrama Papua di Jalan Kalasan, Surabaya ini.
Penggerebekan berlangsung kurang lebih selama 15 menit.
Sebelum akhirnya penghuni asrama Papua menyerah dan angkat tangan kepada polisi.
Dalam penangkapan ini, polisi berhasil menangkap 43 orang penghuni asrama.
Di antaranya pria dan 3 di antaranya wanita.
Yang kami perlu garis bawahi bahwa tidak ada isu ataupun juga fakta pengusiran mahasiswa ataupun warga Papua di Jalan Kalasan ataupun di Surabaya.
Ini yang perlu kami tegaskan dan jangan sampai ini menimbulkan isu-isu di luar.
Sama sekali tidak ada pengusiran. Ini kami jelaskan, kami tekankan betul.
Kami menjaga semua hak warga negara Indonesia.
Dari pihak tokoh masyarakat.
Sendiri menyadari bahwa upaya dari aparat kepolisian murni karena penegakan hukum atas kasus pengerusakan.
Dan pembuangan bendera merah putih sebagai lambang negara.
Kami menyampaikan bahwa tindakan yang dilakukan sore ini oleh aparat keamanan.
Adalah tindakan penegakan hukum terkait dengan oknum yang melakukan pengerusakan terhadap bendera atau lambang negara Republik Indonesia.
Jadi tidak ada kegiatan pengusiran warga Papua dari Surabaya.
Semata-mata hanya kegiatan penindakan terhadap pelanggar atau oknum yang melakukan pengerusakan terhadap lambang negara.
Selain mengamankan puluhan penghuni asrama, polisi juga mengamankan senjata panah dari dalam asrama.
Tiga orang penghuni asrama sendiri langsung dievakuasi ke Mapolrestabes Surabaya menggunakan 3 truk polisi.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.